Jalan tol Soreang Pasir Koja atau Soroja resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Tol Soroja akan menjadi jalan alternatif penghubung antara Kabupaten Bandung dengan Kota Bandung.
Presiden Joko Widodo meresmikan jalan tol Soreang Pasir Koja atau Soroja Senin siang.
Peresmian ini menandai Tol Soroja sudah bisa dioperasikan dan digunakan oleh masyarakat.
Dalam sambutannya, Jokowi berharap dengan adanya Tol Soroja bisa meningkatkan perekonomian masyarakat Kabupaten Bandung.
Didatangi oleh turis, oleh wisatawan, dan untuk kawasan industri lebih efisien, artinya nanti daya saingnya lebih baik produknya. Ya. Dibangun sejak 2015, jalan tol sepanjang 10,57 km ini memiliki total 5 gerbang tol.
Yaitu Tol Margaasih Barat, Margaasih Timur, Kutawaringin Barat, Kutawaringin Timur, dan Soreang.
Biaya pengerjaannya mencapai angka Rp1,76 triliun.
Tol Soreang Pasir Koja atau Tol Soroja ini baru saja diresmikan hari ini Senin 4 Desember
Tol dengan panjang 10 km diklaim mampu memangkas perjalanan dari Soreang.
Menuju Bandung hanya menjadi 15 menit saja.
Kita akan coba buktikan apakah tepat atau tidak jarak waktu tempuh tersebut.
Kita akan coba ukur pakai stopwatch apakah benar ini akan mencapai 15 menit. Kita coba ya.
Saya pun langsung mencoba tol Soroja untuk membuktikannya.
Mobil yang saya kendarai melaju di Tol Soroja dari Soreang menuju Pasir Koja dengan kecepatan rata-rata 60-80 km per jam.
Saya menempuh jarak sekitar
10 menit saja menggunakan tol Soroja.
Dan ini lebih cepat jika dibandingkan menggunakan jalur arteri yang biasanya memakan waktu 1 sampai 1,5 jam.
Selama satu minggu ke depan.
Tol Soroja dapat dilewati dengan gratis tanpa dikenai biaya.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.